Ya, dan untuk mengetahui kabar terkini pasca kebakaran depo Pertamina di Plumpang, Jakarta Utara,
Sudah bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia, Roni Satria.
Ya, selamat pagi Roni, setelah petugas menghentikan pencarian korban begitu ya kemarin.
Seperti apa situasinya hari ini? Apa yang menjadi fokus petugas pada hari ini, Roni?
Betul sekali Fani dan Alfian.
Kalau kita lihat kemarin sebenarnya sejak Minggu sore penghentian dari upaya untuk pencarian korban ini sudah dihentikan.
Mengingat kalau kita flashback sedikit di hari pertama sudah dikerahkan K9 atau anjing pelacak.
Kemudian ditemukanlah sejumlah mayat seperti itu.
Kemudian di hari keduanya barulah dialokasikan ataupun dimobilisasi eskavator.
Untuk bisa mengangkut puing-puing yang sekiranya masih diindikasi ada jenazah yang tertimbun.
Oleh titik reruntuhan.
Namun ketika hari kedua sebut berjalan dari pagi hingga sore hari juga masih tidak ditemukan hasil.
Ataupun masih dikatakan nihil.
Lalu akhirnya diputuskan untuk diberhentikan.
Mengingat hampir semua wilayah ataupun titik-titik yang menjadi fokus pencarian tersebut sudah disisir sedemikian rupa.
Nah, pada hari kemarin fokusnya sudah mulai bergeser seperti dengan pengangkutan puing-puing.
Kemudian kalau di hari ini lebih kepada bagaimana untuk finishing perapian.
Karena kalau kita lihat titik-titik yang masih sedikit panas ataupun juga bagaimana untuk supaya tidak ada lagi titik api.
Sehingga memang pada akhirnya petugas di sini fokus ke selain pembersihan tetapi juga untuk pendinginan.
Termasuk juga nanti penerangan yang juga kemarin sudah sebenarnya dimulai.
Dan karena kalau kita lihat sudah aliran listrik sebenarnya sudah padam sejak hari pertama.
Kemudian sejak dipasang lampu, kemudian setidaknya tidak menjadi gelap pada malam hari.
Saya mungkin akan tunjukkan kepada Anda bagaimana situasi pada hari ini.
Di sini langsung kita bergeser melihat di titik tempat saya berdiri sekarang ini, persis di belakang merupakan pos penjagaan.
Mengapa diperlukan pos penjagaan ini?
Karena kalau kita lihat dari beberapa hari sebelumnya banyak sekali warga yang datang hanya untuk sekedar mendokumentasikan kondisi TKP ini.
Yang relatif tidak ada berkepentingan sehingga cukup mengganggu proses evakuasi ataupun juga proses pencarian korban.
Namun setelah dari 2 hari yang lalu saya juga melihat ada pos ini disiapkan.

Penjagaan, setidaknya lebih memberikan keleluasaan kepada petugas.
Kemudian kita berlihat titik ini.
Tadi saya sempat melihat ada salah satu warga yang rumahnya berada di sini.
Kemudian sekarang sudah berlalu karena kebetulan ada pekerjaan yang harus ia lakukan.
Tapi tadi sempat berbincang kepada saya mengatakan titik rumah ini yang bagaimana kehancurannya terjadi.
Apa yang terjadi pada saat kondisi api yang tiba-tiba.
muncul seperti itu dari atas, dari balik tembok beton depo Pelumpang Pertamina.
Dan meluluh lantakan kalau bisa lihat ini masih ada puing dalam bentuk tembok.
Tetapi kalau kita lihat rumah di belakang sebelah sana bisa dilihat di sini.
Setidaknya masih berdiri dan hanya sampai batas kalau kurang lebih hanya 10 meter ke belakang.
Titik-titik ini kemarin memang kalau tempat rumah yang saya datangi ini tidak ditemukan jenazah.
Sebelumnya karena relatif mereka bisa menyelamatkan diri karena dekat dari jalan.
Tadi titik yang saya tunjukkan kepada Anda.
Di mana penjagaan yang dilakukan oleh tim gabungan.
Sehingga saat itu mereka sekeluarga bisa melarikan diri dengan mudah langsung bergeser.
Dan akhirnya meskipun tadi suasana yang disampaikan adalah suasana di sini langsung gelap.
Hanya ada kobaran api dan lain sebagainya.
Nah, kita lihat di sebelah sini.
Inilah dinding yang menjadi pembatas di depo.
Pelumpang ini yang tingginya sekitar 3 meter.
Tidak rubuh sama sekali karena terbuat dari beton.
Kemudian apinya yang saya tanyakan saat itu pada mereka langsung menjalar sedemikian rupa.
Hingga meluluh lantakan rumah yang ada di belakang ini.
Bergeser ke sana kalau kita lihat, Alfian dan Fani.
Ini kalau bisa diukur hampir sebagian sepanjang jalan ini di 200 meter.
Sampai ke sebelah sana yang ada kendaraan berwarna biru.
Itu full semua rumah hancur.
Tidak ada yang bisa ditinggali lagi ataupun dihuni oleh penghuninya.
Mereka semua sekarang terkonsentrasi.
Ada di pengungsian.
Tetapi kalau kita lihat ada di titik sebelah sana lagi ada sekitar 200 meter dari sini.
Masih ada rumah-rumah yang masih bisa ditinggali.
Sehingga mereka datang ke pengungsian hanya untuk sekedar mengambil bantuan.
Kemudian pada akhirnya datang lagi untuk.
Ke tempat untuk menjaga barang-barang yang sekiranya masih ada yang mereka harus jaga di rumah.
Untuk barang-barang penting berupa dokumen.
Tetapi kemarin kalau saya sempat melihat ini penuh dengan warga.
Hari ini sama sekali tidak ada.
Termasuk juga keluarga yang bisa dikatakan korban yang untuk mengecek lagi.
Apakah masih ada barang berharga mereka yang tertinggal di sini juga masih tidak ada yang aktivitas berarti.
Petugas yang ada di sana biasanya kalau setiap hari.
Dari 2 hari.
Saya melaporkan dari sini.
Dari sejak pukul 8 pagi biasanya sudah beraktivitas untuk melakukan pembersihan.
Tetapi pada hari ini hingga saat ini saya belum melihat ada kegiatan berarti.
Yang memang pendinginan ini memang dibiarkan begitu saja untuk pada nantinya.
Akan ada pembersihan-pembersihan yang dilakukan untuk mempermudah.
Karena kalau kita lihat apa yang dilakukan dari pihak investigasi sendiri.
Tidak hanya melakukan pemeriksaan dari depo Pertamina Pelumpang ini.
Tetapi juga nantinya ada sampel sampel yang diperlukan sekiranya untuk melihat bagaimana nantinya menentukan apa penyebab dari kebakaran ini.
Tapi terlepas dari itu semua, kita berbicara mengenai bagaimana relokasi ataupun juga kemarin kita melihat apa yang disampaikan oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Yang mengatakan bahwa adanya rencana untuk pemindahan dari depo Pertamina Plumpang ini ke tanah milik PT Pelindo.
Tetapi belum ditentukan lokasinya di mana tanah milik Pelindo tersebut.
Kemudian hanya diperkirakan akan dimulai pada akhir tahun 2020.
Ini berarti dengan memerlukan waktu 2,5 tahun, berarti 3,5 tahun dari sekarang.
Kita akan tunggu akan ini jadi realisasi seperti apa.
Tentunya kalau tadi saya sempat bertanya juga pada warga.
Apa bentuk bantuan selama ini yang ia dapatkan.
Hanya bantuan yang ada terkonsentrasi di pengungsian saja.
Tetapi untuk jangka panjang, kerugian yang mereka secara material yang mereka dapatkan di sini.
Termasuk mereka yang sudah meninggal dunia anggota keluarganya.
Masih belum ada informasi lebih jauh.
Saya tanya apakah ada pendataan.
Tetapi juga belum ada pendataan.
Karena memang fokus saat ini lebih kepada ke recovery di wilayah lokasi kebakaran ini.
Kembali ke Anda.
Oke, baik Roni.
Mungkin satu pertanyaan lagi untuk Roni.
Ron, jika warga memang apakah memang warga nantinya diperbolehkan, sudah diizinkan untuk membangun rumahnya kembali?
Meskipun belum mendapatkan bantuan dari Pertamina.
Atau seperti apa nantinya, Ron?
Ya, sejauh ini informasi yang saya peroleh terkait dengan apakah ini akan menjadi tetap wilayah perumahan.
Atau seperti apa?
Karena rencana dari PT Pertamina sendiri ataupun dari Menteri BUMN sendiri untuk melakukan pemindahan relokasi ini pun masih kurun waktu 1 tahun dari sekarang.
Di akhir tahun 2020.
Sehingga mereka pada akhirnya ini rumah yang harusnya apakah dibangun kembali.
Tadi ketika saya bertanya kepada
Salah satu warga yang kebetulan tokonya ini berupa toko mebel.
Dia mereka mengatakan bahwa kerugian yang ia dapatkan mungkin lebih dari 100 juta.
Atau bahkan 200 juta.
Tetapi kerugian itu dia sendiri tidak tahu kepada siapa dia harus meminta.
Kemudian yang kedua, pendataan terkait apakah dia memiliki tanah secara sah di sini.
Ataupun memang sudah meninggal di tempat ini sejak lama.
Ia mengatakan tinggal atau membangun gedung itu sudah sejak tahun 1990.
Tetapi kalau kita lihat tentunya akan ada proses pendataan.
Dokumentasi dokumen dokumen penting terkait hal itu pun dia tidak memiliki lagi.
Karena semua sudah terbakar ataupun hangus di lalap api.
Sehingga pada akhirnya kita belum bisa memastikan lagi rangkah dalam jangka panjang.
Seperti yang Anda tanyakan, Alfian.
Terkait dengan apakah bisa dibangun kembali.
Kita lihat dalam beberapa hari ini proses pembersihan pun masih berlangsung.
Dan cukup lama relatif.
Karena titik ini sebenarnya cukup sempit, Alfian.
Jadi kesulitan dari tim untuk membersihkan ini dalam waktu cepat.
Bagaimana membawa ekskavator untuk bisa masuk.
Kemudian yang kedua.
Ketika sudah masuk pun mereka harus berkutat dengan reruntuhan reruntuhan yang juga berhamburan di pinggir jalan.
Kemudian yang ketiga.
Mereka juga harus membawa keluar.
Sementara jalanan di luar pun juga bisa dibilang tidak mumpuni untuk membawa sisa sisa puing ini.
Sehingga ini yang cukup memakan waktu untuk hanya membersihkan saja ataupun pendinginan ini.
Kita tidak tahu akan sampai kapan.
Proses pembersihan ini mengingat akses pun yang kalau kita lihat kenapa kejadian juga cukup lama.
Faktor untuk masuk damkar pun juga cukup lama.
Ternyata pascanya pun juga seperti itu.
Cukup lama faktornya karena memang aksesnya.
Tadi kita pun dari luar untuk menuju ke sini melewati jalan yang bisa dikatakan berlubang dan lain sebagainya.
Sempit sehingga akan sulit untuk misalnya meng-clear area.
Sehingga area-area yang bisa dikatakan masih sisa puing-puing ini apakah akan dirubuhkan, didatarkan, dan lain sebagainya.
Mungkin akan memakan waktu.
Sebulan hingga 2 bulan ke depan.
Ya, baik, tentunya kita nantikan bersama begitu ya.
Seperti apa nanti bagi para warga atau masyarakat yang tadinya tinggal di sini.
Dan juga kita harapkan agar proses pembersihan di sekitar depo Pertamina Plumpang ini dapat berjalan dengan lancar begitu ya.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia, Roni Satria, atas laporan langsung Anda.